Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan penemuan sejumlah uang di kantor Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Oleh KPK merupakan hal yang wajar.
Menurut Yusuf Kala, setiap pejabat pasti menyimpan uang di setiap ruangan.
Menurut Yusuf Kala, uang ratusan juta yang ditemukan KPK di ruangan Menteri Agama Lukman Hakim.
Merupakan hal yang lazim karena setiap pejabat pasti menyimpan uang di setiap ruangan untuk keperluan mendesak.
Yusuf Kala menyatakan keprihatinan atas operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang diduga terkait lelang jabatan di lingkungan Kementerian Agama.
Kala berharap Menteri Agama Lukman Hakim tidak terlibat kasus ini.
Menurutnya, sudah ketiga kali ada kasus korupsi di Kementerian Agama.
Pertama tentu kita prihatin akan masalah ini.
Namun tentu juga kita harapkan Bapak Menteri Agama, Saudara Menteri Agama itu.
Tidak terlibat langsung dalam hal ini.
Biar kita serahkan ke KPK atau aparat hukum untuk menyelidiki kasus ini.
Sebenarnya kalau kasus Menteri Agama sayang juga.
Ini ketiga kalinya, bukan kedua.
Said Agi Munawar yang pertama.
Komisi Pemberantasan Korupsi tengah mengidentifikasi kasus dugaan jual beli jabatan di Kementerian Agama.
Yang melibatkan mantan Ketua Umum P3, Romahurmuziy di wilayah selain Jawa Timur.
Sementara itu, Sekjen Kemenak menegaskan.
Proses lelang jabatan di lembaganya berlangsung terbuka dan transparan.
KPK menyita sejumlah dokumen dari Kementerian Agama terkait kasus dugaan suap pengisian jabatan.
Dengan tersangka mantan Ketua Umum P3 Romahurmuziy.
Dokumen yang disita Senin kemarin terkait proses dan hasil seleksi jabatan di Kemenag.
Kementerian Agama diamankan sejumlah dokumen terkait dengan proses seleksi kepegawaian.
Baik bagaimana tahapan-tahapannya dan juga hasil dari seleksi kepegawaian tersebut.
Kemudian diamankan juga dokumen-dokumen terkait dengan hukuman disiplin.
Yang diberikan pada salah satu tersangka HRS yang menjabat.
Yang kemudian dipilih sebagai Kanwil.
Ya, di Jawa Timur.
Komisi Anti Rasuah juga masih menunggu hasil pendalaman dalam penyidikan.
Yang dilakukan tim penyidik terkait tindak pidana korupsi memberikan atau menerima hadiah atau janji.
terkait seleksi jabatan di kemenak tahun anggaran dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif mengaku menerima banyak laporan dari sejumlah daerah.
Terkait dugaan suap jual beli jabatan tersebut.
Ya, itu yang sedang didalami oleh KPK.
Dan laporannya sebenarnya.
Bukan kali ini saja itu terjadi. Ya.
Ya, banyak yang lain laporan.
Jadi laporan yang kami terima bukannya satu, banyak.
Bukan cuma yang di Jawa Timur, tapi di tempat lain.
Tapi itu kan masih bagian untuk didalami dalam proses penyelidikan dan penyidikan yang sedang dilakukan oleh KPK.
Di lain sisi, Sekjen Kemenag yang juga Ketua Panitia Seleksi Terbuka.
calon pejabat pemimpin tenggi kemenak pada akhir dua ribu delapan belas nurholis setiawan menyebut

Proses lelang jabatan di lembaganya berlangsung terbuka dan transparan.
Proses seleksi juga diumumkan secara terbuka dalam situs.
Maksudnya luput gimana maksudnya?
Kalau kami tentu tidak mengetahui apa namanya yang ada di lapangan ya, itu bukan ranah kami.
Ranah kami di Pansel adalah bekerja sesuai dengan SOP yang diatur dalam PP 11 2017 tadi.
Ya itu biar nantilah di apa namanya.
Ini kan bukti-bukti sudah dikumpulkan sama KPK, nanti biar kemudian menjadi ranah KPK.
Kami hanya menyampaikan informasi.
Secara global terkait dengan proses begitu ya, perjalanan dari seleksi jabatan tinggi madya dan pratama di Kementerian Agama.
Sebab saya sebagai ketua panitia sehingga tentu tahu bagaimana mekanisme itu berjalan.
Kementerian Agama kembali terpa kasus dugaan korupsi yang melibatkan pejabat internalnya.
Ada dua pejabat yang jadi tersangka pemberi suap kepada mantan Ketua Umum P3 Romahurmuziy.
Yakni Kakanwil Kemenag Jatim Haris Hasanuddin dan Kepala Kantor Kemenag Kabupaten Gresik Muafak Wirahadi.
Korupsi jual beli jabatan di Kementerian Agama yang melibatkan Ketua Umum Nonaktif P3 Romahurmuziy sangat disayangkan banyak pihak.
Korupsi menunjukkan program reformasi birokrasi di Kemenak tidak berjalan baik.
Dan untuk membahas hal ini sudah hadir bersama saya di studio Ace Hasan Syadzily, Wakil Ketua Komisi 8 DPR.
Selamat malam, Bang Aceh. Selamat malam, Mas Yudi.
Hari ini tampil beda dengan ikat kepala dan batiknya ya.
Kemudian di tengah ada Pak Waluyo, anggota Komisi ASN. Selamat malam, Pak Waluyo.
selamat malam pak waluyo
selamat malam assalamualaikum
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Dan di seberang saya ada Almas Safarina. Selamat malam Mbak Almas, selaku peneliti Divisi Korupsi Politik ICW.
Ya, ini saya ke Bang Aceh. Bang Aceh, kalau kasus korupsi di Kementerian Agama sepertinya udah berulang kali ya.
Catatan dari kami lebih dari 4 kali. Sebenarnya apa yang dilihat dari Komisi 8?
Apakah memang tadi ada pengawasan tidak tepat, reformasi birokrasi yang tidak berjalan di Kemenak atau seperti apa sebenarnya?
Ya, tentu complicated ya untuk menjelaskan berbagai.
Korupsi yang terjadi di Kementerian Agama ya.
Saya kira dalam kasus yang dihadapi pada saat ini soal dugaan lelang jabatan gitu.
Dan diduga di situ terjadi proses transaksi uang gitu.
Tentu kita serahkan kepada KPK untuk membongkar atau mengusut secara tuntas kasus yang melibatkan.
Namun memang tentu kami pun juga sangat prihatin ya.
Kementerian Agama yang seharusnya menjadi garda terdepan bagi upaya menjaga moralitas bangsa.
Dan itu ditunjukkan dengan bagaimana clean and good governance itu betul-betul bisa diterapkan secara konsisten dan konsekuen di Kementerian Agama.
Kita menemukan ada berbagai peristiwa peristiwa dan kejadian yang memang cenderung.
Terlihat korup gitu ya, bukan hanya soal ini.
Tetapi juga dulu pernah ada kasus korupsi haji, ya, kemudian pengadaan Al-Quran gitu ya. Pengadaan
Dan sebelumnya juga kita pernah melihat kasus-kasus yang lain yang memang membuat kita semua menjadi sangat prihatin.
Kami di Komisi 8.

Terhadap itu semua.
Dan pengawasan kami di DPR tentu tidak sampai pada tingkat.

Karena kita tahu bahwa misalnya satuan tiga tidak lagi menjadi domain DPR ya.
Satuan tiga sekarang sepenuhnya diserahkan kepada birokrasi untuk menyusunnya.
Ya, pengawasan kami terus lakukan, terus kami pantau.
karena ya sebetulnya kementerian agama banyak sekali bidang yang di
Ya, sebetulnya Kementerian Agama banyak sekali bidang yang di.

Urusan-urusan keagamaan, tetapi juga ada urusan pendidikan Islam ya.
Yang potensi bagi terjadinya penyimpangan itu begitu sangat tinggi gitu ya.
Karena apa? Karena Kementerian Agama ini adalah kementerian yang tidak mengalami desentralisasi.
Jadi semua struktur pemerintahannya itu, struktur organisasinya itu dari mulai tingkat pusat sampai ke tingkat KUA itu ada di bawah koordinasi pemerintah pusat gitu.
Sehingga memang potensi bagi terjadinya sistem komando yang begitu sangat kuat itu memungkinkan bagi pusat itu memiliki dominasi kekuasaan yang sangat kuat untuk menentukan.
Terutama saya kira bukan hanya kebijakan kebijakan yang bersifat struktural, tetapi juga misalnya.
Hal hal yang lain yang bersifat.
Kementerian Agama ya, termasuk di dalamnya juga soal anggaran gitu.
Kalau Bang Aceh sendiri melihat bahwasanya sebenarnya ini tadi Anda mengatakan secara tidak langsung tidak terlalu detail di Komisi 8.
Terutama terkait dengan kebijakan kebijakan struktural, pengangkatan Kanwil seperti yang terjadi di Jawa Timur maupun sejumlah pejabat lain.
Bagaimana ke depannya? Seharusnya ini mungkin tadinya tidak masuk dalam radar Komisi 8, tiba-tiba terjadi hal seperti ini, apa yang kecolongan merasa seperti itu atau bagaimana?
Pertama harus kita lihat bahwa itu adalah kewenangan yang dimiliki oleh eksekutif ya untuk menentukan siapa calon kepala Kanwil, siapa calon kepala Kandepa gitu ya, atau Kemenag di tingkat kabupaten.
Tentu kami kan tidak mau juga ikut campur terhadap urusan yang menjadi kewenangan dari Kementerian Agama sampai pada misalnya level menentukan calon kepala Kemendag provinsi.
Kami terus terang saja kami tidak punya kewenangan, bukan tidak punya kewenangan ya, terlalu intervensi secara politik terhadap kebijakan-kebijakan yang menjadi kewenangan Kemendag tentu kami tidak sampai ke arah sana.
Tetapi kan yang harus dibangun sebetulnya adalah, dan saya kira sebetulnya sudah ada ya, soal penentuan eselon 2, eselon 3, eselon 4 itu kan semua sebetulnya sudah ada sistemnya dan itu sistemnya mengacu kepada sistem yang dibuat.
Oleh salah satunya dalam konteks undang undang asn gitu, itu kan semua juga sudah diatur.
Tinggal sejauh mana konsistensi dari pemerintah itu sendiri menerapkan itu. Gitu.
Berarti sebelum jeda nanti saya coba bertanya ke Pak Waluyo terkait dengan transparansi maupun tadi dikatakan bahwasanya Komisi 8 tidak punya hak otoriti untuk melakukan intervensi, tapi seharusnya bagaimana pengawasan dilakukan oleh

sejauh mana kewenangan untuk melihat proses dalam perjalanan ke kementerian agama

sejauh mana kewenangan untuk melihat proses dalam mutasi promosi ataupun meletakkan seseorang in the right place itu memang pertanyaan besar ketika kasus ini
Tapi CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, terima kasih Anda masih bersama kami untuk membahas mengenai korupsi jual beli jabatan di Kementerian Agama.
Tadi saya sedikit sebelum jeda sudah bertanya dengan Pak Waluyo selaku anggota Komisi ASN.
Sebenarnya fungsi pengawasan ASN sejauh mana, Pak?
Karena kasus ini adalah salah satu tersangkanya sebelumnya memang direkomendasikan untuk tidak mendapatkan promosi sebagai seorang kanwil di Jawa Timur.
Tapi tiba-tiba ada kayak kong kali kong seperti itu dan tiba-tiba diangkat, bagaimana nih melihatnya?
Proses seleksi terbuka pejabat pimpinan tinggi itu dimulai dari satu pembentukan panitia seleksi.
Terus kemudian persyaratan-persyaratan, baik itu adalah persyaratan teknis, persyaratan kompetensi leadership manajerial, jejak rekam.
Kemudian tahapannya adalah seleksi administrasi, penulisan makalah, assessment center untuk mengetahui kompetensi leadership manajerial dan wawancara.
Nah, mulai di awal meminta rekomendasi di awal Desember 2018, kemudian di bulan Januari itu ada yang mengadu.
Kemudian KSN turun tangan melihat.
Dan ternyata betul bahwa ada dua orang yang tidak memenuhi persyaratan administrasi.
Salah satunya adalah Pak HH.
Terus kemudian KSN tanggal 29 Januari telah mengeluarkan rekomendasi bahwa untuk yang dua orang ini tidak diteruskan prosesnya karena dari persyaratan administrasi saja sudah tidak lolos. Gitu.
Namun rupanya ini sampai berlanjut terus sehingga pada bulan Februari itu ada lagi surat yang sudah sampai ke tiga besar.
Buka pejabat pimpinan tinggi sampai tiga besar. Kalau sudah tiga besar perjabatan, itu kewenangan pejabat pembina kepegawaian memilih satu di antaranya.
Namun khusus yang kasus Kemenak kemarin itu, ternyata saudara HH itu masih dimasukkan ke dalam tiga besar.
Maka pada tanggal 27 Februari KASN mengeluarkan surat yang kedua dan saudara H untuk tidak dipilih.
tapi kalau anda melihat ketika rekomendasi itu tidak dipatuhi berarti memang sudah tiba tiba sudah dikawal

lalu rekomendasi seperti dalam memberikan hukum yang ditegakkan model tersebut ketika
memang ada sesuatu yang tidak dijalankan oleh pihak kementerian agama

saya tidak tahu

terus air peta apik

Tapi rekomendasi yang wajib ditindaklanjutin oleh pejabat pembina kepegawaian.
Kalau pejabat pembina kepegawaian tidak menindaklanjutinya sesuai dengan rekomendasi KASN.
Maka KSN melaporkan ke presiden.
Ya, berarti ada kemungkinan banyak pihak lain akan ikut terlibat ketika ada tiga nama selain rekomendasi yang memang tidak dilarang tadi.
Cuma dalam hal ini kan kebetulan Kemenak itu belum melaporkan siapa yang dilantik.
Itu kemudian OTT duluan.
Ini coba kita dengarkan kembali statement dari mantan Irjen Kemenak, Bapak Muhammad Yasin.
Terkait dengan bagaimana sih prosedur pengangkatan, mutasi maupun promosi dan pengawasan di tubuh KASN sendiri.
Ya, karena saya katakan bahwa pengawas internal yang dalam hal ini Itjen itu tidak berfungsi secara maksimal.
Izin itu kan sebagai pengendali ya, pengendali dan pengerem.
Apabila terjadi suatu disintegritas atau misalnya saja tidak patuhnya terhadap aturan perundangan.
Itu yang bisa ngerem dan mengingatkan tuh Ijen.
Nah, sekarang kurang maksimal karena jabatan Itjen itu kosong.
Isi sebentar yang menjabat ya sekjen itu, kemudian sekjennya ikut running menjadi.
Irjennya ikut running menjadi sekjen dan terpilih. Nah, yang saat sekarang dirangkap oleh sekjen.
Ya, namanya executing itu tidak bisa dicampur dengan controlling.
Fungsi Irjen itu kan controlling, pengawas, pengendali, penegak integritas, itu Irjen.
Nah, executing itu ya termasuk salah satunya adalah sekjen yang harus diawasi juga oleh irjen.
Nah sekarang kenapa tidak bisa maksimal? Karena itu dirangkap oleh yang mempunyai unit executing unit, yakni sekjen.
Jadi tidak bisa itu.
Segera harus ditunjuk.
Seandainya itu harus misalnya diisi dengan PLT, itu orang dari Ijen sendiri.
Misalnya kan bisa saja salah satu sesijennya atau salah satu inspektornya untuk PLT.
Ya, Pak Waluyo, ada tanggapan mengenai pernyataan dari Pak Yasin ini bahwasanya posisi Irjen yang kosong.
Menyebabkan ada dualisme kebijakan di dalam Kemenak sendiri untuk menentukan promosi seseorang.
Di manajemen sumber daya manusia yang baik, harusnya kekosongan itu tidak.
Lebih daripada 6 bulan.
Kalau yang normalnya 3 bulan itu harusnya secepatnya bisa diisi.
Karena kan kalau seandainya dilakukan proses seleksi ataupun juga mutasi rotasi duluan itu bisa lebih cepat ya.
Mutasi rotasi juga promosi juga sebetulnya kalau diprosesnya itu adalah cepat itu bisa.
Ya, tapi KSN sendiri pernah memberikan teguran terhadap Kemenag terkait dengan kekosongan jabatan hampir 6 bulan ini karena tadi terkait dengan masalah.
Kami menjaga sistem meritnya, Pak.
Jadi kalau seandainya ada kekosongan itu adalah administrasi kepegawaian.
Itulah bukan ranahnya KSN.
Saya ke Mbak Alma sendiri ya.
Kalau melihat bahwa saya tadi jual beli pengaruh ya kalau seperti yang saya baca banyak hal ini.
Karena ada pihak lain di sini adalah pihak yang sebenarnya tidak berkompetisi terhadap bagaimana menentukan promosi seseorang.
Apakah ini masih menjadi sebuah komoditi yang cukup menarik untuk kasus kasus korupsi seperti ini di tanah air?
Soal jual beli pengaruh ya memang cukup kental ya.
Kita lihat di kasus yang melibatkan Ketua Umum P3 yang juga merupakan anggota DPR RI.
Karena di sini kan pertama kita bisa melihat dari jabatan Romahur Muzi.
Romahur Muzi itu bukan cuma seorang anggota DPR.
Tapi yang bersangkutan juga merupakan ketua umum partai politik.
Di mana kadernya, salah satu kadernya menjadi menteri di Menteri Agama.
Nah, di sini kita bisa melihat bahwa yang bersangkutan mempunyai power tanda kutip atau pengaruh begitu ya untuk tanda kutip ikut mengatur.
kalau yang disebutnya
Kan ikut mengatur promosi jabatan, mutasi jabatan yang ada di Kementerian Agama.
Nah, walaupun yang bersangkutan tidak mempunyai kewenangan yang secara langsung terkait dengan promosi jabatan yang ada di atau seleksi jabatan yang ada di Kementerian Agama.
Tapi pengaruh itu yang tidak boleh absen untuk kita lihat.
Kasusnya kurang lebih sama seperti pada tahun 2013 ketika KPK menetapkan Presiden PKS Lutfi Hasan Ishak dalam kasus suap impor daging sapi.
LHI saat itu juga bukan.
Tidak berada pada komisi, karena yang bersangkutan merupakan anggota DPR, tidak berada pada komisi yang membidangi Kementerian Pertanian.
Tapi karena yang bersangkutan merupakan ketua umum partai politik, presiden partai politik.
Kemudian yang bersangkutan dinilai mempunyai power atau mempunyai pengaruh untuk ikut mengatur dalam pengaturan impor daging sapi.
Berarti dengan tanda kutip ketika ada proses bargain positioning nanti siapa pun presidennya akan membagi.
Bagi mana seorang yang tidak hanya dilihat dari latar belakang kompetensi mereka, tapi juga politik akan membuat celah korupsi di kementerian-kementerian akan terus terjadi.
Iya, akan terus terjadi apabila pengawasannya juga minim ya.
Pengawasan termasuk dalam soal seleksi jabatan.
Kalau kita lihat kan di dalam konteks seleksi jabatan ini di bulan Desember 2018 Kementerian Agama melalui website pribadinya.
Situs Kementerian Agama sudah mengumumkan adanya seleksi pejabat tinggi.
Salah satunya adalah untuk kepala kantor wilayah Kementerian Agama di Jawa Timur.
Nah, di sini kan berarti walaupun sistemnya sudah bagus begitu ya, ada diumumkan kepada publik melalui website.
Kemudian ada tim seleksinya, dilakukan secara terbuka dan profesional, pun itu masih bisa dimanipulasi.
Masih bisa dibajak tanda kutip begitu ya.
Apalagi tadi Pak Waluyo sudah menjelaskan bahwa.
KASN juga sudah mengirimkan surat untuk mengingatkan bahwa nama nama HH itu sudah masuk radar yang disebutkan melanggar perang.
Melanggar disiplin sehingga tidak direkomendasikan untuk masuk dalam tiga besar.
Toh kemudian masih tetap masuk dalam tiga besar, bahkan dipilih menjadi kepala kantor wilayah.
Nah, di sini saya rasa di sisi lain walaupun ada sistem yang bagus, seharusnya juga ada pengawasan yang bagus juga di internal Kementerian Agama. Dan
Kalau tadi dari penjelasan yang disampaikan oleh Bapak Yasin ya, oleh Bapak Yasin ada kekosongan di situ ya.
Jadi seharusnya memang ada pengawasan yang harusnya dijaga, ada orang yang benar-benar memantau proses.
Salah satunya adalah proses seleksi jabatan di Kementerian Agama.
Di samping itu KSN sendiri juga memang hanya mengantarnya sampai ke tiga besar.
Kalau sudah satu di antara tiga besar itu memang itulah diskresinya oleh pejabat pembina kepegawaian untuk memilih satu di antara tiga.
Oke, kalau saya ke Bang Aceh sendiri, Bang Aceh melihat tadi kalau dari Mbak Almas sendiri mengatakan.
Mengatakan prosedurnya tepat, kemudian dari KSN juga menyatakan SOP-nya sudah semua sesuai dengan langkah-langkah yang harus ditentukan.
Lalu seperti apa sih sebenarnya langkah konkret dari Komisi 8 untuk tetap memberikan pengawasan?
Meskipun tadi intervensi terkait dengan internal kebijakan pengangkatan, promosi ataupun apa itu tidak ada kompetensinya di DPR sendiri.
Pertama, bahwa yang terpenting apa yang dilakukan oleh pemerintah itu harus sesuai dengan prosedur dan aturan perundang undangan yang berlaku.
Misalnya tadi soal.
Pengangkatan ASN eselon 2, eselon 1 itu harus terbuka.
Terbuka dalam pengertian bahwa prosesnya sesuai dengan ada beperjakat dan lain sebagainya.
Dan sesuai dengan misalnya jenjang karir yang sudah ditentukan oleh undang undang ASN.
Kita ingin memastikan itu dulu gitu loh.
Tetapi jika memang prosedurnya seperti yang disampaikan oleh Pak Waluyo, tentu kita juga prihatin kenapa itu bisa terjadi.
Dan saya kira ini menjadi bahan yang sangat penting.
Buat kami di DPR.
Karena kan apa yang dilakukan dengan surat yang disampaikan oleh KSN kami sendiri kan sebetulnya tidak pernah tahu gitu ya.
Karena itu adalah terlalu teknis sekali. Gitu.
Tetapi ini penting buat kita untuk dijadikan sebagai bahan bahwa memang seharusnya dengan sistem yang dimiliki lebih terbuka.
Ada proses bidding, ada proses lelang jabatan, penilaian dan sebagainya, itu bisa lebih terbuka.
Nah, tentu kami yang akan kritisi tentu.
Bukan soal hal teknis orang per orangnya.
Karena itu adalah domain yang harusnya menjadi sistem yang ada di situ.
Tetapi yang harus dikritisi sebenarnya kan sejauh mana sistem yang dibuat.
Dan itu saya kira sistem yang secara umum.
Itu betul betul dijalankan secara konsisten.
Kalau tidak dijalankan secara konsisten tentu akan terjadi seperti ini.
Menurut saya ini juga salah satu hal yang menarik.
Bahwa ternyata KASN pernah menyampaikan surat bahwa.
Dua kali loh.
Dan itu dilakukan secara dua kali.
Berarti kan ada something wrong gitu.
Kenapa tetap mempertahankan nama HH ini untuk dijadikan sebagai kepala Kanwil gitu ya.
Nah, yang kedua, jadi yang terpenting buat kita itu adalah bagaimana sistemnya itu tidak dilanggar.
Dan sistemnya itu betul betul dilakukan secara transparan dan terbuka.
Kami terus terang saya ya, kalau melihat apa yang dilakukan oleh pemerintah sejauh ini.
Secara administratif kerap kali ya sih berjalan dengan baik gitu loh.
Tetapi ya harus kita akui bahwa proses reformasi birokrasi kita.
Memang harus jujur kita katakan tidak pernah lepas dari lingkungan politik yang membuat.
Bisa jadi intervensi, bisa juga.
Ini adalah sebagai upaya untuk mempengaruhi kebijakan itu dengan cara melakukan.
Tekanan politik gitu ya.
Kalau melihat di sini memang sebetulnya Pak ya.
Indeks efektivitas pemerintahan itu adalah ada beberapa dimensi.
Satu adalah mengenai pelayanan publiknya.
Meningkat tajam, sekarang udah hijau.
Kemudian kedua lagi adalah mengenai kompetensi pegawai ASN.
Juga udah meningkat baik, hijau hijau muda tapi.
Yang lemah masih merah itu adalah karena memang intervensi politik.
Jadi ketidakmandirian dari ASN karena adanya intervensi.
Jadi memang kalau dua ini jadi sebetulnya reformasi politik lah diperlukan. Kalau
Itu yang sebetulnya itu yang saya katakan tadi.
Memang di dalam konteks birokrasi kita memang intervensi politik agak sulit untuk tidak terhindarkan.
Dalam konteks penentuan jabatan-jabatan.
Apalagi jabatan eselon 1, eselon 2 itu luar biasa gitu ya. Dan.
Dan bagaimanapun memang itu sesuatu yang tidak bisa dihindarkan.
Katakanlah ketika misalnya proses lelang dilakukan gitu kan.
Ada tiga nama, kan yang menentukan tetap.
Siapa yang punya kekuatan?
ini pak aci iman
Adanya pengawasan dari KASN, intervensi politik itu seharusnya bisa dihindari.
tapi kan disini problemnya
Sampai tiga besar.
Sebelumnya pengawasan yang dilakukan KSN, surat-suratnya juga tidak ditindaklanjuti oleh pihak yang atau pejabat yang berwenang dalam proses seleksi jabatan itu.
Kalau kita runut ke belakang dulu ya.
Keluarnya Undang Undang Nomor 5 tahun 2014 itu.
Bahwa pejabat yang berwenang yang saat ini sekda atau sekjen.
Kemudian pejabat pembina kepegawaian itu yang mengangkat itu.
Nah, kalau dulu itu PPK itu pejabat pemerintah kepegawaian ya sekjen atau sekda.
Sehingga memang orang politik ini pokoknya sekda dan birokrat ini udahlah mesinnya kepala daerah.
Tapi kepala daerah ini tidak ngangkat-ngangkat.
Tapi kan kompromi politik pada saat itu di 2014 saat itu akhirnya dipisah.
Untuk sekda atau sekjen sebagai pejabat yang berwenang.
Kemudian untuk pejabat pembina kepegawaiannya adalah kepala daerah.
Saya ke Mbak Almas lagi ini terkait dengan intervensi politik tadi.
Bang Aceh juga mengatakan itu masih sulit untuk ditanggalkan ya.
Kemudian Pak Waluyo juga melihat hal tersebut.
Karena tadi dari segi prosedur semua sudah benar.
Lalu seperti apa ICW akan melihat hal ini?
Karena akan terus berulang seperti kaset rusak.
Karena menterinya merupakan kader dari partai politik.
Salah satu faktor yang membuat pengisian jabatan kental dengan nuansa politik.
Atau intervensi politik adalah salah satunya.
Karena menterinya berasal dari partai politik.
Dan ini sudah kita lihat di kasus yang tadi saya sudah sebut di awal.
Bahkan di putusannya disebutkan bahwa ada seorang saksi yang menyebutkan bahwa.
Pengaruh Lutfi Hasan Ishak pada saat itu di atas menteri.
Di atas Menteri Pertanian.
Dan ini kemungkinan besar juga berlaku di Kementerian Agama ya.
Di mana pengaruh seorang menteri agama masih di bawah dari pengaruh ketua umum partai politik.
Ketua Umum P3 dalam konteks ini.
Dan di sini kan kalau kita merunut.
Penjelasan dari KPK.
Tidak hanya di kasus ini saja.
KPK mencurigai adanya transaksi dalam seleksi jabatan.
Dalam promosi jabatan di Kementerian Agama.
Bahkan disebut-sebut sudah ada kecurigaan begitu ya.
Dari mulai seleksi yang dilakukan pada akhir 2017.
Pada saat itu KPK juga sudah turun ke lapangan.
Bahkan ya disebut-sebut di media.
Di daerah Sumatera Barat untuk melihat.
Atau untuk menelusuri ada tidaknya transaksi di balik seleksi jabatan Kanwil.
Di Sumatera Barat.
Nah, ini harus kita lihat juga.
Bukan serta merta atau ini bukan kasus yang baru.
Tapi juga merupakan kasus yang lama.
Dan saya rasa saya sangat sepakat dengan apa yang tadi disampaikan oleh Pak Waluyo.
Tidak hanya reform birokrasi yang diperlukan.
Tapi juga reform dalam konteks politiknya.
Termasuk dalam penentuan jabatan-jabatan setingkat menteri.
Kalaupun misalnya tidak bisa dihindari bahwa menteri berasal dari partai politik.
Seharusnya juga disertai dengan komitmen profesional yang tinggi.
Dengan pengawasan yang juga tinggi.
Sehingga hal-hal yang seperti ini.
Intervensi politik dan yang lain-lain.
Itu juga bisa diatasi.
Saya kira ini menarik ya.
Soal intervensi politik di dalam.
Nah, kita bahas nanti setelah jeda.
Intervensi politik bagaimana pengaruhnya terhadap kualitas.
Kemudian kompetensi dari seorang pejabat publik.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Ya, masih membahas tentang korupsi jual beli jabatan di Kemenag.
Tadi sebelum jeda adalah tidak hanya membahas mengenai reformasi birokrasinya.
Tapi juga bagaimana intervensi politik terhadap kementerian.
Ataupun instansi instansi tertentu perlu dilakukan.
Untuk diawasi ataupun dikurangi.
Kalau Bang Aceh sendiri bagaimana? Ketika dalam situasi politik nanti ke depannya akan terus terjadi.
Ya, tentu yang harus dibenahi adalah sistemnya dulu.
Sistem yang dimaksud oleh saya adalah.
Proses yang menjunjung tinggi asas proporsionalitas.
Ya sesuai dengan jenjang karir yang jelas.
Itu betul betul bisa memastikan bahwa sistemnya itu mengarah kepada sana.
Sehingga sekecil mungkin.
Ya, dengan sistem tersebut.
Diharapkan tidak ada interest politik yang terlalu mendalam.
Memang menurut saya tidak bisa dihindari.
Bahwa sekecil apa pun pasti ya pasti.
Ada pandangan subjektivitas dari masing masing.
pemegang kebijakan politik.
Itu pasti ditentukan juga oleh pejabat pejabat politik.
Itu menurut saya sesuatu yang tidak bisa dihindari.
Nah, yang terpenting sebetulnya adalah misalnya.
Standar standar yang diharapkan dalam konteks.
Misalnya pengisian jabatan jabatan publik.
Itu diatur sedemikian rupa.
Sehingga intervensi politiknya lebih rendah.
Tentu setiap jenjang karir itu kan jelas.
Untuk mengisi jabatan eselon satu.
Atau eselon 1B gitu ya.
Itu kan jelas.
Harus ada pertama pengalaman.
Dan lain sebagainya.
Lalu kemudian ke ASN.
Memberikan penilaian terhadap nama-nama.
Itu apakah sesuai atau tidak.
Itu kan sebetulnya.
Akhirnya kemudian untuk memilih tiga nama tersebut.
Siapa yang subjektif?
Ya itu relasi kuasa nanti akan berperan di situ.
Tetapi untuk bisa mencapai ketiga ini gitu.
Nah, ini harus betul-betul landasannya adalah profesionalitas. Gitu.
Proses seleksi yang ketat.
Proses seleksi yang lebih transparan.
Dan lebih terbuka.
Itulah sebenarnya semangat yang ingin dibangun.
Di dalam undang-undang ASN.
Ini udah benar.
Udah kita rekomendasikan.
Ya, Pak Waluyo.
Kalau tadi fungsi dari KSN sendiri.
Dan juga ada rekomendasi.
Maupun bentuk rekomendasi tadi akan diberikan kepada pemerintah presiden di sini.
Untuk mengambil kebijakan.
Lalu apakah memang KSN sendiri merasa bahwasanya kebijakan pengawasan Anda
Di KSN sendiri belum cukup komprehensif.
Sehingga masih banyak pelanggaran dan kong kali kong seperti ini.
Rekomendasi kita clear loh.
Untuk tidak mengangkat.
Tapi kalau dia tidak mengangkat.
Kita memang kewenangan KSN hanya melaporkan ke presiden.
Itu setelah dia melaporkan bahwa dia tidak mengangkat.
Pernah ada kasus rekomendasi pelaporan ke presiden?
Diabaikan oleh kementerian misalnya?
2 minggu semenjak KSN berdiri.
Ada salah satu kepala badan.
Yang prosesnya tidak sesuai.
Presiden melakukan seleksi terbuka lagi.
Jadi ada beberapa yang memang ditindaklanjutin.
Jadi memang kalau memang ada pelanggaran.
Kita kirim ke presiden untuk ditindaklanjutin.
Ada juga yang nggak usah sampai ke presiden.
Mereka menindaklanjutin rekomendasi KSN.
Kemarin Mbak Almas.
Kalau saya lihat dari catatan KPK.
Kita bicara mengenai Kemenag sendiri ya.
Performa Kemenag beberapa kali justru tidak baik.
Dari hasil survei yang dilakukan KPK di 2011, 2014. Di
Apakah Anda melihat sebenarnya Kemenak dengan kemampuan finansial
Dari haji yang mencapai 80 hingga 90 triliun sendiri.
Merupakan salah satu celah.
Sesuatu yang menarik untuk di mana orang-orang yang pejabat di sana.
Bisa melakukan aksi seperti ini?
Korupsi di Kementerian Agama sudah bukan yang pertama ya.
Kasus lelang jabatan ini.
Tapi sebelumnya di tahun 2004.
Bahkan ketua umum P3 juga.
Sekaligus merupakan Menteri Agama.
Ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, di sini menunjukkan bahwa sebenarnya.
Pertama Kementerian Agama.
Kemudian juga Partai Persatuan Pembangunan.
Tidak melakukan pembenahan.
Untuk kemudian membuat citra.
Ataupun performa dari Kementerian Agama.
Naik kelas dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
tahun dua ribu sebelas tahun dua ribu empat belas
Yang sudah dilakukan oleh KPK.
Tadi kata Mas Yuda.
Setelah kasus Surya Dharma Ali.
Termasuk dalam hal.
Yang koruptif itu tadi.
Ya, kita mungkin bisa kita lihat di plasma nih Mbak Almas ya.
Dengan Surya Dharma Ali.
Kemudian merugikan negara 27 miliar.
Sudah divonis 10 tahun penjara.
Kemudian juga ada kasus lain.
Ada kurang lebih 4 kasus.
Yang memang terjadi di Kemenak.
Sepertinya Anda melihat Kemenak ini merupakan salah satu.
Institusi yang begitu sangat.
Prospektif ataupun menarik.
Untuk membuat berlomba-lomba.
Melakukan aksi korupsi.
Seperti ini mungkin tahun 2001.
Said Akil ya kalau kita ingat.
Terpidana juga.
Merugikan negara 240,22 miliar.
Dan Abadi, kemudian juga Rizal Rohan.
Belum kasus kasus di kabupaten.
Ataupun di tingkat lebih kecil lagi.
Sebenarnya kenapa di
Anak begitu sangat.
Terkesan lebih banyak.
Apakah memang tadi saya katakan.
Sebuah lembaga institusi yang memang sangat legit.
Dari segi financial anggaran yang besar.
Segi anggarannya memang cukup besar ya.
Sehingga juga itu bukan mendorong.
Tapi ya potensi dikorupsinya juga cukup besar.
Kemudian juga soal.
Kepentingan politik yang ada di Kementerian Agama juga.
Nah, dua hal tadi.
Baik itu dari sisi anggaran.
Kemudian dari sektor politiknya.
Menjadi satu yang kemudian membuat.
Potensi korupsi di Kementerian Agama juga cukup.
Tapi sebenarnya korupsi korupsi.
Di kementerian-kementerian lain.
Juga tidak kalah sedikit begitu ya. Kalau
Karena kalau kita lihat.
Di ICW kan selalu merilis.
Tren penindakan kasus korupsi.
Yang tertinggi walaupun kalau dari segi.
Yang booming atau yang hits.
Itu adalah korupsi politik.
Yang dilakukan oleh DPR, DPRD.
Tapi yang paling banyak ini kan dilakukan.
Oleh aparatur sipil negara.
Dan di antaranya juga dilakukan oleh.
Pejabat-pejabat di kementerian.
Mungkin karena yang dilakukan atau yang melibatkan.
Atau yang terjadi di Kementerian Agama ini.
Di kementerian agamanya.
Menjadi cukup besar efek.
Kepada publiknya juga. Terakhir mungkin Bang Aceh seperti apa?
Ya, menurut saya begini ya. Ini.
Masalah yang dihadapi kan sebetulnya.
Adalah soal bagaimana jabatan.
Kalau dugaan yang disampaikan.
Oleh KPK ini adalah.
Soal transaksi jabatan.
Itu kan sebetulnya kalau.
Proses yang dilakukan.
Dan tidak ada transaksi.
Dalam pengertian uang gitu ya.
Maka menurut saya sih sebetulnya.
Tidak ada masalah.
Yang menjadi masalah itu adalah.
Ketika jabatan jabatan politik.
Jabatan-jabatan administratif yang seharusnya.
Berdasarkan alat merit system.
Yang dibangun berdasarkan.
Atas undang undang yang ada.
Itu dilakukan dengan cara yang.
Di situ ada uang.
Nah, itu yang jadi masalah.
Ini kan sebetulnya adalah upaya.
Untuk mendapatkan benefit.
Yang diharapkan mendapatkan rente di situ.
Dalam kasus yang dihadapi.
Dalam kasus ini.
Tentu saya tidak mau menduga duga gitu ya.
Tetapi misalnya apa yang dilakukan oleh.
KPK dengan membawa ada berkas uang.
Dugaan saya ini bagian dari transaksi jabatan. Dan saya kira memang.
Bukan hanya pada kasus yang dihadapi oleh Kemenag.
Tetapi ya memang.
Jabatan jabatan di birokrasi.
Tidak didasarkan pada transaksi uang gitu.
Itu berbahaya sekali.
Kalau kita runut OTT.
Ott yang ada di daerah juga.
Itu ada keterkaitan.
Kena OTT ada ASN.
Itu juga ada korelasi positif.
Dalam pengertian bahwa mereka yang melanggar sistem merit.
Akhirnya terkena di situ.
Terima kasih sekali atas waktunya. Semoga.
Semoga kasus ini adalah kasus terakhir.
Tidak hanya Kemenag.
Tapi juga di institusi dan pemerintah yang lain.
Terima kasih atas waktunya berbincang bersama kami.
Cnn Indonesia Prime News.
Segera kembali tetaplah bersama kami.